Akibat septic tank meledak, seorang wanita di Kampung Sumur Buaran, Jakarta Timur mengalami luka bakar hingga harus dibawa ke rumah sakit.
Selain jatuh korban, bagian dalam rumah juga porak-poranda.
Dan beginilah kondisi rumah milik Kusdoyo di Jalan Inpres Kampung Sumur, Duren Sawit, Jakarta Timur, Jumat pagi. Nah, itu. Di sini ambil taknya di sini.
Bagian lantai hingga atap khususnya di kamar mandi rusak parah akibat ledakan septic tank.
Akibat ledakan ini, Nelly, istri Kusdoyo, terluka.
Menurut Kusdoyo, saat itu istrinya sedang berada di dapur untuk menyiapkan sarapan.
Tiba-tiba terjadi ledakan. Akibatnya Nelly menderita luka bakar.
Warga yang datang lalu membawa ke Rumah Sakit Khusus Duren Sawit, Jakarta Timur.
Peristiwa tangki tinja meledak ini ditangani Polsek Duren Sawit, Jakarta Timur.
Akhirnya.
Bisa loncat.
Orang udah keluar semuanya, baru dibawa ke rumah sakit.
Itu ini ada luka bakar sih.